Dosen Universitas Muhammadiyah Profesor Buya Hamka Alfian Tanjung kembali dihadapkan ke meja hijau setelah mengunggah kicauannya di media Twitter.
Agenda persidangan kali ini pembuktian dengan mendengarkan keterangan para saksi yang dihadirkan oleh jaksa penuntut umum.
Mereka adalah tanda perdamaian, saksi pelapor yang ditunjuk pihak PD Perjuangan, dan Adit Fahlevi.
Selaku redaktur sebar.com, media yang memberitakan cuitan Alfian Tanjung.
Dalam persidangan saksi pelapor, tanda perdamaian mendapat pertanyaan bertubi-tubi dari tim kuasa hukum Alfian Tanjung.
Berikut ini cuplikan keterangan tanda perdamaian saat ditanya di ruang sidang. Penting seperti ini saya kira.
menurut saya pak ya kan bapak tanya boleh
Mengadu adalah korban. Sepanjang ada surat kuasa kalau menurut saya, Pak ya.
Bukan itu yang saya tanya.
Pernahkah Anda memahami bahwa dalam delik aduan dengan delik umum yang laporan,
Anda kan seorang advokat, bahwa dalam delik aduan yang berhak mengadu adalah korban.
Ya bisa, tapi bisa diwakilkan oleh kuasanya, Pak.
Itu menurut saya, pemahaman saya, Pak ya. Pertanyaannya.
Satu, setuju ke Anda bahwa sebagai seorang advokat delik aduan hanya bisa mengadu adalah korban.